Enggak, kayaknya aku salah lihat.
Gue yakin itu Putri.
Kenapa Putri masih hidup? Enggak. Kenapa Putri masih hidup, Diego?
Clara. Tenang, tenang dulu.
Tenang dong kamu, banyak tamu di sini.
Diego tolong bawa masuk dulu ya.
Enggak. Mas Adi Putri.
Ma, yang tadi.
gue mau masuk ke dalam
Gue gak ada urusan sama lo berdua.
Gue urusan sama Raja.
Mana undangan lu? Hah?
Lu udah capek-capeknya berantem sama gue ya? Clara, Clara, Clara, udah.
Gue gak bakal lepasin. Gue yakin itu tadi Putri, Diego.
Itu bukan Putri, itu Mona.
Itu sepupu gue.
Putri, lu apaan sih?
Lo harus beli sekarang.
Tante, tolong, tolong.
Udah. Stop.
Ini kenapa sih?
Banyak orang ngeliatin, malu.
Oke, Tante, ini saya minta maaf sebelumnya.
Cuman saya nggak tahu nih kenapa anak tante menuduh saya yang macam-macam.
Itu sepupu gue.
Udah cukup jelas.
Enggak, gue tau lo pasti nipu gue kan?
Lo bilang kalau Putri udah meninggal, ternyata Putri ada di sana.
tante tolong kasih tau yang bener tante ya
Nanti tante bicara sama anak tante ya.
Diem gak sih kamu tuh?
Banyak tamu ngeliatin acara jadi berantakan cuma gara-gara kamu teriak-teriak.
Mama tampar aku.
Ya karena kamu gak bisa dikasih.
Dibilangin diem dari tadi.
Makin teriak, makin teriak.
Diam, diam, diam.
Tinggal kita, woi.
untuk apa kamu menjadi orang lain
Lepasin gak?
Saya tuh bener-bener bingung ya dengan keluarga ini.
Anda itu maksa saya untuk berubah jadi orang lain.
Lepasin. Ya.
Anda tuh udah mulai kurang ajar ya sama saya.
Kalau misalnya Anda kurang ajar kayak gini.
Saya dan mama saya akan berhenti untuk kerjasama dengan perusahaan.
Aku nggak peduli.
Aku mau kamu, Putri.
Aku benar-benar menyesal.
Maafin aku, Putri.